Tentu ini adalah kepercayaan mandat yang sangat berharga bagi kami, Bapak Ketua Umum.
DPP Partai Golkar, juga Pak Sekjen, Pak Bendum, Pak Doli, ada Pak Erwin, semuanya. Saya.
Dan Mas Emil menyampaikan terima kasih bahwa malam hari ini kami mendapatkan surat keputusan.
Dari DPP Partai Golkar untuk menjadi Bacagup Provinsi Jawa Timur dan Pak Emil menjadi
Bacawagup untuk Provinsi Jawa Timur. Tentu ini adalah kepercayaan mandat yang sangat berharga bagi kami.
Untuk kami bisa melaksanakan.
Proses ini sebaik mungkin, bekerja keras maksimal mungkin, sehingga kami, saya dan Mas.
Emil insya Allah akan menjalankan tugas dalam proses pemenangan. Mudah-mudahan mohon doa semua.
Kami bisa memenangkan proses pemilihan Gubernur Jawa Timur pada bulan November yang akan datang.
Proses-proses berikutnya tentu kami akan membangun keberseiringan dengan Partai Golkar.
Yang 5 tahun lalu juga memberikan kepercayaan kepada kami bahwa ada proses-proses pembangunan.
Yang harus terus berseiring, apalagi kalau IKN nanti pindah ke Kalimantan Timur, maka kami ingin.
Menyampaikan de facto ibu kotanya sepertinya di Jawa Timur de factonya. Itu artinya peran Jawa.
Timur akan menjadi lebih signifikan lagi bagi konstelasi pembangunan di Indonesia. Jawa Timur.
Adalah center of gravity. Kami, saya dan Mas Emil, insya Allah pada posisi yang siap.
Untuk menjalankan mandat dan mengemban tugas dari skep ini.
Dan kami siap bekerja keras untuk bisa memenangkan proses pencalonan.
Pemilihan gubernur dan wakil gubernur November yang akan datang.
Terima kasih semuanya keluarga besar DPP Partai Golkar.
Yang telah memberikan mandat kepada kami untuk proses pencalonan ini.
Saya Niluh Puspa. Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.